Pelaporan SPT pajak penghasilan orang pribadi diperpanjang sampai dengan hari ini, 1 April 2019.
Artinya, karyawan dan non-karyawan tidak dikenai denda Rp100.000 bagi yang melapor pajak sampai sore nanti.
Kantor pelayanan pajak Pratama masih dipenuhi oleh masyarakat yang melaporkan pajaknya baik karyawan, non-karyawan maupun yang memiliki usaha.
Kantor pelayanan akan dibuka sampai dengan jam 4 sore nanti.
Meski belum mencapai target keseluruhan pelaporan wajib pajak, para wajib pajak ini diharapkan bisa segera melapor SPT agar tidak dikenai denda Rp100.000 mulai 2 April 2020.
Dan selanjutnya sudah ada koresponden CNN Indonesia Desi Aritonang di KPP Pratama Jakarta, Kramat Jati, Jakarta Timur.
Selamat siang, Desi.
Desi, dengan diperpanjang.
Pelaporan SPT menjadi 1 April 2019.
Kenapa, kalaupun ramai, kenapa mereka baru melaporkan di saat perpanjangan hari ini?
Ya, selamat siang Alfian.
Betul sekali, saya berada di KPP Pelayanan Pajak Pertama Jakarta Timur, Kramat Jati Jakarta Timur.
Di mana sejak pagi tadi di kantor dibuka pukul 8 dan nanti akan ditutup pukul 4 sore.
Sejak pagi sudah diramaikan oleh para wajib pajak.
Yang mengetahui bahwa ada perpanjangan pelaporan SPT pajak penghasilan orang pribadi baik karyawan maupun non karyawan serta yang memiliki usaha.
Dan di belakang saya tampak di sini banyak sekali orang yang sudah mengantri memanfaatkan pelayanan di kantor pajak ini, bisa dari mana saja asalnya.
Tidak perlu dari kantor pajak mana pun, dari wajib pajak mana pun bisa melaporkan di sini, memanfaatkan pelayanan yang ada di sini.
Dan memang ini sebenarnya hanyalah berupa pelaporan tepat waktu.
yakni dengan tengah waktu tiga puluh saat
31 Maret. Namun karena adanya hari libur yang jatuh pada 31 Maret kemarin, sehingga pemerintah memperpanjang pelaporannya menjadi 1 April.
Namun sebenarnya pelaporan bisa dilakukan setelah ini sampai Desember 2019, namun dikenakan denda atau sanksi administrasi sebesar Rp100.000.
Dan sebelah saya sudah ada Ibu Rahmaning Tias, yaitu Kepala Seksi Pengawasan dan Konsultasi KPP Kramat Jati.
Ibu boleh digambarkan sejak sebulan terakhir di bulan Maret kemarin.
oke terima kasih
terima kasih banyak banyak
Bagaimana animo masyarakat melaporkan SPT tahunannya?
Ya, sepanjang bulan Maret kemarin kita alhamdulillah sudah melayani banyak wajib pajak orang pribadi yang melaporkan PPh orang pribadi baik untuk tahun 2018.
Dan ada juga yang sebelumnya belum lapor juga dilaporkan, Mbak.
Jadi memang antusiasme dari para wajib pajak ini luar

Sampai dengan pertengahan itu memang kalau dibandingkan dengan tahun lalu, di pertengahan Maret itu kami memang agak mengalami penurunan karena menurut kami ini adalah banyak wajib pajak yang sudah menggunakan e-filing.
Jadi sudah melaporkan secara online seperti itu.
Jadi ini adalah jumlah yang cukup mengembirakan dibandingkan tahun lalu, ini mengalami peningkatan.
Dan untuk sampai dengan hari ini, karena ada pemberitaan dari Kementerian Keuangan bahwa memang bukan diperpanjang, istilahnya adalah tidak dikenai sanksi.
Tidak dikenai sanksi untuk wajib pajak orang pribadi yang baru melaporkan di hari ini.
Itu masih kami terima dan kami layani, dan ini antusiasmenya luar biasa.
Dari tadi pagi sampai dengan siang ini kami tidak berhenti.
Melayani wajib pajak yang melaporkan orang pribadinya.
Ada apa, Bu? Secara keseluruhan juga secara nasional juga kurang kepatuhan juga sepertinya belum tinggi atau belum ya paling di atas.
Ada apa sepertinya, Bu?
Terima kasih, Mbak. Jadi sebetulnya memang beberapa faktor yang mempengaruhi.
Ini ya, mungkin bahwa wajib pajak ini banyak yang pertama belum sempat.
Kalau mereka, kalau kami tanyakan berdasarkan pengalaman tahun-tahun lalu, memang kebanyakan belum sempat memenuhi tenggat waktu.
Tetapi memang pada bulan-bulan berikutnya baru memenuhinya.
Seperti itu yang pertama.
Yang kedua, memang kebanyakan dari wajib pajak ini yang sudah melakukan e-filing terutama.
Itu merasa kalau sudah e-filing tidak bisa, terus mereka enggan datang ke kantor pajak.
Nah, ini yang mungkin juga salah satu faktor yang mempengaruhi mereka akhirnya tidak melaporkan pajaknya.
Padahal sebetulnya kalau misalnya merasa kesulitan, silakan datang saja ke kantor pajak dan itu akan dilayani.
Akan dibantu bagaimana cara melaporkannya.
Seperti itu, Mbak. Oke. Baik.
Berarti artinya sampai sore nanti, sampai Desember 2019 pelayanan terus dibuka, namun sayangnya harus dikenai denda Rp100.000 ya Bu ya.
Oke, baik, terima kasih banyak Ibu.
Secara nasional, Alfian, dilaporkan bahwa untuk tahun ini jumlah yang terdaftar wajib pajak orang pribadi di Ditjen Pajak Pusat sebanyak 18,3 juta wajib pajak.
Di mana target pelaporannya adalah 15,58 juta wajib pajak.
Ini artinya ada pergeseran peningkatan kesadaran warga atau wajib pajak menggunakan sistem elektronik ketimbang melakukan pelaporan secara manual.
Seperti yang saya kemarin tahun lalu saya berada di sini juga di KPP Jaktim, ada terdapat tenda dan juga pembukaan aula untuk menampung wajib pajak yang membludak untuk melaporkan SPT-nya.
Di tahun ini memang tidak terdapat tenda maupun penambahan ruang-ruang atau jam operasional di tahun 2018.